Pembangunan Terminal 3 Ultimate Bandara Soekarno-Hatta tahap pertama sudah mencapai tahap akhir.
Dan dengan anggaran pembangunan yang mencapai 7 triliun rupiah.
Terminal baru yang megah ini diklaim memiliki fasilitas paripurna serta teknologi mumpuni.
Koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi memiliki laporannya untuk Anda.
Terminal baru hasil karya anak negeri ini dibangun dengan konsep kearifan lokal.
Memiliki panjang sekitar 2,5 km dan luas bangunan hampir 43 hektar.
Anggaran pembangunan mega infrastruktur ini mencapai 7 triliun rupiah.
Dalam waktu dekat, operasional terminal megah ini akan dimulai untuk melayani masyarakat.
Yang akan melakukan perjalanan mudik Lebaran tahun 2016.
Dengan adanya Terminal 3 ini kita bangun untuk memenuhi tingkat pelayanan itu.
Sehingga kapasitas kita akan bertambah.
Bapak bisa lihat di sini, check-in kita sudah luar biasa besar.
Dan kemudian aksesibilitas kita sudah lebarkan, kita sudah bikin flyover.
Dan seperti yang tadi saya bilang di depan, kita sudah siapkan aksesibilitas kereta api.
Baik dari belakang, dari depan, dan kemudian konektivitas masing-masing terminal.
Terminal 3 Ultimate tahap pertama dirancang memiliki daya tampung sekitar 15 juta penumpang per tahun.
Kapasitas tersebut akan bertambah menjadi 25 juta per tahun jika pembangunan tahap 2 selesai dibangun.
Rencananya pembangunan tahap 2 tersebut akan selesai pada bulan Desember 2016.
Dan dapat beroperasi pada Maret 2017 mendatang.
Kehadiran Terminal 3 Ultimate ini diharapkan bisa menjadi ekspektasi positif bagi masyarakat.
PT Angkasa Pura II mengklaim jika infrastruktur ini dilengkapi dengan sarana.
Serta fasilitas paripurna dan teknologi canggih.
Mulai dari check-in counter yang berbentuk 8 pulau di Indonesia.
Handling bagasi yang dilakukan secara otomatis.
CCTV yang bekerja dan untuk memantau pergerakan setiap penumpang.
Hingga akses jalan layang yang terintegrasi moda transportasi kereta api.
Ke seluruh infrastruktur megaproyek ini juga diharapkan mampu menyelesaikan persoalan klasik penerbangan.
Seperti akses yang sulit dari dan menuju bandara hingga delay berkepanjangan.
Femi Afriyadi, Tangerang, Banten.